Kabupaten Banyumas dikenal akan keramahan dan kekuatan tradisi yang mengakar kuat.
Berikut setiap makna menyimpan karakter Banyumasan nan abadi.
Inilah kisah dari sudut selatan lereng Gunung Slamet, Bumi Panginyongan.
Pinggir atau wilayah yang agak jauh dari pusat-pusat kebudayaan Jawa.
Dengan demikian, walaupun Banyumas juga bagian dari Jawa.
Tapi punya warna khas karena hidup di tengah masyarakat petani.
Ini berbeda dengan yang di Nagarigung, Yogyakarta dan Surakarta.
Orang Banyumas lebih suka kepada kesenian yang
Cepat bisa dinikmati, cepat dipelajari, yang secara sini sering dikatakan sebagai kesenian yang vulgar.
Tapi kita tidak begitu. Inilah Banyumas dan keseniannya.
Kabupaten Banyumas berada di sisi sebelah selatan Gunung Slamet, gunung tertinggi di Provinsi Jawa Tengah.
dengan ketinggian sekitar tiga empat ratus meter

Banyumas menyimpan budaya dan tradisi yang begitu kuat mengakar di tengah-tengah kehidupan masyarakat.

musik jawa tengahyeah
Gerduren, Kecamatan Purwojati.
Desa ini tersohor sebagai tempat kelahiran Lengger Banyumasan.
Lengger, seni tari tanah Banyumas ini punya sejarah tersendiri.
Mungkin di daerah lain ada yang namanya ronggeng.
Kalau di sini tidak dikenal ronggeng, yang dikenal lengger.
Itu karena memang itu pengaruh dari Jawa Barat.
Karena dulu tokoh yang awal dari sini juga seorang anak kecil.
Yang memang di sini dia pandai menari.
Itu awal-awalnya begitu dengan sebutan nama Nyi Kuning dulu. Gitu.
Dia bisa menari diiringi gitu oleh pemuda-pemuda.
Sampai kemudian seiring dengan perkembangan desa ini.
Menjadi hiburan rakyat yang terus berkembang.
Sampai kemudian yang namanya Lengger Geduren itu ngamen di wilayah Karesidenan Banyumas itu hampir semuanya.
Mulai dari Kuningan sampai Banjar.
Sampai Pekalongan, sehingga.
Diyakini oleh teman-teman seniman di sini bahwa lengger awalnya dari sini.
Di Desa Gerduren, tokoh Nyi Kuning atau Nyi Kastinem inilah yang menjadi awal mula lengger ada.
Nyi Kastinem dipercaya sebagai tokoh indang atau roh lengger.
Di Gerduren pula dikenal wisuda lengger sebagai ritual pamungkas sang.
Lengger.
Tak hanya lengger, di desa ini juga terdapat seni musik bernama bongkel.
Yang kini berevolusi menjadi calung.
Calung sendiri merupakan alat musik dari bambu yang biasa mengiringi tari lengger.
Kencelung itu dulu sebenarnya alat pertanian untuk bercocok tanam.
Untuk melubangi tanah untuk menaruh benih itu.
Tetapi kayu kalau di sini istilahnya panjang itu dikasih bambu seperti itu.
Sehingga dia ada bunyi.
Maka dia bunyi kencelung itu sesungguhnya itu sebagai alat kontrol.
Bagi yang punya pekerjaan lah, tuan tanah itu dulu.
Sehingga orang yang bekerjanya lambat dan orang yang bekerjanya cepat.
Itu akan kelihatan dari bunyi suaranya, celung, celung itu.
Istilahnya jadi kenclung.
Seiring waktu, calung kian eksis.
Di berbagai pertunjukan seni, calung kerap dilibatkan, khususnya pada lengger.
Sukendar adalah pembuat calung yang sudah puluhan tahun bergelut dengan alat musik ini.
Calung buatannya terbuat dari bambu.

Saya punya.
Kalau yang namanya calung, kenapa bambu?
Setelah jadi bambu dinamakan calung.
Karena di Banyumas itu ada yang namanya pracal tadi.
Pracal itu diraut, dicari suara sampai melung.
Tidak begini tapi.
Ini sampai Melung.
Jadi dari kata pracal dengan melung.
Jadi saya tetapkan calung.
Dulu, Sukendar adalah seorang pemusik lengger.
Makanya ia terdorong untuk membuat calung sendiri.
Sukendar membuat calung secara otodidak.
Sukendar memilih hari khusus atau disebut dengan Pranoto.
Mongso ini akan menentukan karakter bambu wulung untuk calung.
Kalau memang kita membutuhkan hasil kualitas yang bagus itu sampai 1 tahun.
Saya terus terang, kalau paling 6 bulan untuk membuat, tapi nanti dulu.
6 bulan sudah kering, harus dibuat dulu.
Jangan sampai dipakai.
Dibuat dulu, nanti udah kering, udah mapan, itu dilaras dulu lagi.
Kalau sudah sampai tahunan, sekali ngelaras sudah jadi.
Hanya nanti dibuat seperti ini, sudah dilaras, terus dipasang ke sini seperti ini.
Nanti nggak ada akan robah, suaranya nggak akan robah.
Kalau pengeringannya itu bagus dari awal pengeringan.
Tak hanya indah didengar, namun juga memiliki proses panjang di balik pembuatannya.
Inilah yang membuat calung menyimpan energi tak terhingga, juga mencirikan seni musik Banyumas nan menawan.
Saya mulai dari ronggeng atau lengger.
Lengger atau ronggeng itu sudah berabad-abad hidup di sini.
Setidaknya sudah tercatat dalam buku History of Java.
Itu sudah disebut.
Jejaknya mungkin ada di daerah Tasikmalaya yang namanya Ronggeng Gunung.
Di situ ada seorang penari ronggeng perempuan yang dimisalkan, disimbolkan sebagai Dewi Kesuburan.
Lalu dikelilingi oleh laki-laki yang menari dan.
Dan maaf, itu laki-laki ini menubruk dengan sarung.
Dan di dalam sarung itu diciumi.
Tapi itu bukan bagian dari seksualitas.
Itu bagian dari.
Ritus pemujaan terhadap Dewi Kesuburan.
Lengger juga biasa dikenal sebagai ronggeng.
Lengger begitu identik dengan Banyumas.
Kesenian ini juga lahir dari masyarakat, besar pula di tengah-tengah masyarakat.
Penari lengger akan menari bersama dalam iringan musik calung maupun kendang.
Yang biasanya ditarikan lebih dari dua penari.
Mereka akan melenggang.
Mengikuti alunan musik.
Rianto adalah seorang penari lengger lanang Banyumas yang telah mendunia.
Sebagai putra daerah Banyumas, Rianto berhasil mengangkat kesenian ini ke kasta tertinggi.
kepala kota kepala kepala
kepala kota kepala
kepala kota kepala
kepala kota kepala
Bahkan ia juga telah melakoni sebuah film yang menggambarkan bagaimana kiprah seni lenggeran ini.
kepala kota kepala
kepala kota kepala
kepala kota kepala
kepala kota kepala
Itu adalah sebuah lubang.
Ger itu adalah cengger.
Jengger ayam jantan.
Yang biasa di daerah Jawa banyak sekali.
Nah, lubang itu adalah sebuah lubang kehidupan.
Ger itu adalah laki-laki atau maskulin.
Jadi pengartian dari sebuah kehidupan laki-laki yang memasuki unsur maskulin dan feminim.
Rianto yang sedari kecil gemar menari.
Intinya mengibarkan kesenian lengger.
Semakin hari, semakin banyak generasi muda yang semakin penasaran dan ingin mengenal serta belajar lengger ini.
Untuk menjadi lengger bisa dilakukan siapa saja.
Asal memiliki kesetiaan dan ketekunan untuk mempelajari tarian ini.
Menurut Rianto, lengger sendiri bertujuan tak semata-mata hiburan.
Melainkan juga untuk kesejahteraan tubuh dan masyarakat.
Salah satunya dengan mandi kembang.
Selain untuk menyelaraskan tubuh lengger dengan alamnya.
Juga untuk membersihkan diri agar dapat menampilkan pertunjukan dengan lebih apik.
Lengger ini bisa dicapai oleh siapa pun dengan keikhlasan dan kemauan dan keseriusan untuk belajar lengger, siapa pun itu.
Tetapi kebanyakan memang berangkat dari masyarakat Banyumas itu sendiri.
Biasanya masyarakat yang asli dari Banyumas itu gampang sekali untuk masuk ke area atau lingkungan lengger, jadi atmosfer lengger.
Itu karena mereka menghirup udara, makan, berkomunikasi dengan bahasa mereka, karena masyarakat itu sangat dekat dengan alam.
Dan lengger itu.
Gerakan-gerakan dan segala musik ataupun instrumennya itu memang tidak jauh beda dengan kehidupan alam sekitarnya.
Iya, setiap seni Banyumas khususnya lengger memang tak bisa dilepaskan dari kedekatannya dengan alam sekitar.
Banyak gerakan tari lengger yang mencerminkan perilaku hubungan, tak hanya antar manusia,
Melainkan juga antara manusia dengan Tuhan juga alam sekitar.
Usaha dan kerja keras Rianto tak sia-sia.
Jika dulu remaja lelaki tak percaya diri ini bergabung dalam kesenian lengger, kini Rianto sudah memiliki banyak generasi penerus.
Di antaranya Rian Nurgianova, pemuda Banyumas yang juga begitu mencintai kesenian lengger ini.
Yang sangat menarik itu istimewa menurut saya.
Jadi istimewanya itu seorang laki-laki yang berdandan seperti perempuan dengan memakai kemben, dengan memakai sanggul.
Menurut saya itu hal yang sangat menarik ketika bagaimana tubuh saya harus lentik dan bagaimana harus berdandan layaknya seperti perempuan cantik.
Itu memang harus benar-benar kita merubah.
Dan itu yang menurut saya sangat menarik.
Siap.
Lengger ditampilkan dalam berbagai kesempatan.
Di Banyumas sendiri, lengger memiliki tempat khusus di banyak hajatan.
Seperti sendratari yang sempat dihelat di Banyumas Utara, Karangpanginyongan.
Tadi kita.
Baru saja mementaskan satu buah karya drama tari berjudul Buka Kelambu.
Karya tadi sebenarnya menginspirasi dari novel Ronggeng Dukuh Paruk karya Ahmad Tohari.
Yang kita coba sadur dalam bentuk karya panggung, dalam bentuk seni pertunjukan.
Kita kental unsur tari Banyumasan, tapi juga ada unsur teatrikal yang masuk sesuai dengan alur cerita yang ada di dalam novel.
Dan ini merupakan sebuah gambaran fakta dari pertunjukan ronggeng atau lengger yang ada di Banyumas.
Lengger-lengger muda lahir dengan karakter mereka masing-masing.
Seperti pemeran lengger perempuan dalam sendratari tersebut yang memerankan sebagai Srintil, legenda lengger Banyumas.
Jatuh bangun lengger berada di tangan generasi muda Banyumas sendiri.
Dengan segala tantangan yang ada, Lengger masih terus bertahan.
Di tengah gempuran zaman, Lengger terus berupaya keras, tak henti-hentinya menjadi cerminan jati diri masyarakat Banyumas.
Karakter kesenian populis betul-betul melekat pada kesenian yang Banyumas miliki.
Tak hanya lengger, tapi juga ada ebek, kesenian asli Banyumas yang masih eksis hingga saat ini.
Kesenian ini lahir dari dan untuk rakyat, diaminkan dengan jumlah penonton yang membludak di setiap pertunjukan.
Ebeg itu sebenarnya kesenian asli Banyumas.
Di mana secara umum kesenian itu sudah ada dari zaman animisme dan dinamisme.
Tapi ada juga yang menyampaikan bahwa kesenian ebeg itu dibawa oleh para wali songo untuk penyebaran agama Islam.
Nah, ada juga yang menjelaskan bahwa ini adalah gambaran.
Prajurit yang ingin pergi berperang seperti itu.
Ebek biasa ditampilkan dalam berbagai hajatan.
Ebek selalu berhasil mengumpulkan massa.
Dalam pertunjukan ini, Ebek begitu melibatkan penonton untuk menunjukkan.
Bahwa kesenian populis ini milik rakyat.
Berkembangnya ebek dari masa ke masa terus mengalami revolusi.
Ebek yang ada kini masih terus diminati para pelakunya, salah satunya Pangat.
Pria yang kerap menjadi idola dalam pertunjukan ini.
Mengaku menarikan ebek menjadi panggilan jiwanya.
Gantung yang pakai cepet.
Atraksinya saya senang. Kalau di sini saya dulu tariannya, dulu saya senang tariannya.
Gerakannya, iya, satu gerakannya.
Terus dulu kan waktu tahun 2002 kan ebeg itu gimana ya, rame banget itu.
Masih jarang sih, ebeg masih jarang, nggak rame kayak sekarang.
Sekarang tuh rombongan udah berapa banyak gitu kan.
Kalau dulu masih bisa dihitung dalam Kecamatan Wangon itu masih berapa.
Kalau sekarang udah satu kecamatan aja udah berpuluh-puluh.
Tak.
Seorang gadis muda bernama Serli Dwi yang belum lama ini juga menggeluti kesenian ebek.
Mengaku bahwa ebek memang unik.
Dengan segala kisahnya, Ebek menjadi kebanggaan sejak kecil hingga kini.
Pengen ngedalemin apa ya, budaya sendiri.
Terus itu ya intinya pengen banggain budaya sendiri daripada budaya yang lain.

Ya paling gerakan, kalau beda kecamatan tuh beda apa ya, beda gerakan.
Kalau di sini prajuritan apa gimana, kalau di mana beda lagi.
Ebek selain menampilkan pertunjukan tari juga ada atraksi-atraksi lain.
Atraksi ini juga menjadi hiburan para penonton.
Mereka akan berdesakan untuk mendapatkan tempat terdepan.
Demi menyaksikan pertunjukan ebek.
Semua perhatian penonton akan terpusat pada atraksi yang ditampilkan.
Ebek sendiri tak bisa lepas dari satu atraksi penutup yang selalu ada dalam setiap pertunjukan, yakni.
Mendem.
Mendem dalam ebek dapat diartikan sebagai kehilangan kesadaran.
Karena dirasuki roh yang dikenal sebagai indang.
Sebagian besar penonton yang menyaksikan ebek biasanya juga ingin ikut mendem.
Di akhir pertunjukan ebek, para penari akan turun kembali ke arena, diikuti musik.
Maka dengan sendirinya, para penonton pun ikut mendem.
seorang anggota perusahaan sekali mendeng
mereka sama hmm penggolongan dua perempuan
Cik.
di proses saya kalau kebun indang harus awal keresik
Prihatin, puasa.
Niku cepat adus Jumat Kliwon, Selasa Kliwon.
Nah, nek enggal wong kan ya bisa masukkan indah sih bisa.
Tapi kan itu istilah bisa mlebu ning jiwa seni.
Bahasa ini kuda kepang. Kan anggar sing itu sing orang lain-lain kan itu orang mboten percaya.
Jadi siapa itu dimasukkan indang.
Tuku kados niku.
Ragam seni Banyumasan yang tak pernah mati.
Tak lepas dari upaya pelestarian yang selalu terjaga.
Salah satunya dengan menjadikannya sebagai kurikulum pendidikan di sekolah.
Seperti yang ada di SMK Negeri 3 Banyumas.
Di sini, lengger hingga calung menjadi materi pembelajaran.
Di jurusan seni tari misalnya, siswa dan siswi akan diajarkan tarian-tarian tradisional.
Mata pelajarannya adalah tari tradisi gaya Banyumasan.
Sejak SMK ini berdiri, bersama itu pula jurusan tari tradisi ini ada.
Agar yang pertama, bahwa kita kan tujuannya untuk menguri-nguri budaya Banyumas.
Kita ada di wilayah Banyumas, otomatis kesenian yang kita pelajari.
Itu nomor satunya yang menjadi mayornya adalah tari Gaya Banyumasan.
Jadi dari kelas 10.
Walaupun sebenarnya mungkin anak-anak yang masuk SMK 3 itu sudah bisa ya menarikan tari tersebut.
Tapi kita lebih kepada detail geraknya.
Agar mereka lebih paham bagaimana sih tari gaya Banyumasan itu yang sesungguhnya.
Sehingga nanti pada saat mereka lulus,
Mereka juga bisa mentransfer ilmu yang didapat itu dengan lebih jelas lagi.
Jurusan ini tentunya memfasilitasi siswa-siswi yang begitu mencintai seni budaya Banyumas.
Khususnya di bidang tari.
Seperti Ella dan Piko, pelajar jurusan seni tari yang selalu mendapatkan pengalaman baru setiap mempelajari tari yang baru pula.
Dari SD sampai SMP itu kan ada ekskul tari.
Jadi ya kita mengikuti ekskul tari dan ternyata waktu kelas 3 itu tahu ada SMK Negeri 3 Banyumas.
Waktu itu kenalnya itu SMKI.
Di situ ternyata searching-searching di Google itu ada jurusan seni tari.
Jadi minat coba itu masuk ke SMKI.
Kalau masuk ke sini itu awal-awalnya dengar-dengar dari kan asli Banyumas ini juga.
Dari tetangga, dari teman.
Masuk SMKI aja itu ada jurusan seni tari gitu.
Jadinya masuk aja.
Memasukkannya dalam kurikulum sekolah menjadi sebuah upaya.
Untuk menjaga atau menguri-uri kebudayaan Banyumas yang bisa dilakukan kini.
Tak hanya jurusan tari, lewat jurusan musik pun upaya tersebut bisa dilakukan.
Betapa mengembirakan ketika dari tahun ke tahun ternyata jurusan-jurusan ini tak pernah sepi peminat.
Karena kewajiban untuk memastikan setiap tradisi warisan leluhur terus lestari ialah tugas kita semua.